Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny Plate mengakui pihaknya sulit memberantas praktik judi online.
Sebab penanganan judi online diibaratkan mati satu tumbuh seribu.
Johnny Plate juga memperingatkan selebgram dan seluruh pihak tindakan mempromosikan judi online adalah tindakan melanggar hukum.
Menurut Menkominfo, kementeriannya terus berupaya memberantas situs dan akun terkait perjudian online setiap harinya.
Johnny Plate menyebut sudah lebih dari 560 ribu akun terkait judi online yang dibersihkan.
Namun judi online sulit diberantas sebab terus bermunculan.
Menkominfo menambahkan dibutuhkan kolaborasi seluruh pihak termasuk penegak hukum untuk memberantas judi online.
Tantangannya karena ini judi online, ya tantangannya cuma satu, kesadaran.
Kita bersihkan hari ini, setelah dibersihkan ada muncul lagi.
Ya dibersihkan kembali.
Ya ini apa patah tumbuh hilang berganti, kejar-kejaran.
Dan Kominfo saya titip pesan pada semua yang menyiapkan situs-situs judi online ya.
Kominfo tidak akan pernah mundur untuk mengejar dan membersihkan itu.
Kami akan bloker dan akan kerja.
Kominfo bekerja 24 jam.